Pagi udah nongkrong di warungnya Entin, centil bener dia. Saya teh tahu banget dia tuh suka sama Entin.
Mulyadi itu kalau tidak salah.
Pokoknya sekalinya Mams nonton, aku jamin Mams itu bakalan ketagihan.
Aduh, Mams, kan ada teksnya.
Mama gak suka nonton pakai teks.
Sudah ada kabar dari Encum?
Saya telepon masih belum bisa.
Ini mah jangan sampai ya, amit-amit ini mah.
Cuman kalau sampai terjadi apa-apa sama Encum.
Pasti udah ngabarin saya.
Saya lihat tayangan di TV, perang teh makin besar.
Kita berdoa aja ya, Kang.
Mudah-mudahan cum di sana baik-baik aja.
Mudah-mudahan di sana encum selamat.
Iya, Ce. Kalau begitu saya pamit.
Kamu tahu nggak, Tut, apa yang ditakutin sama mereka?
Tapi kalau pulang ke sini.
Mereka mau cari uang dari mana?
Coba buat kebutuhan keluarga mereka.
Jadi apa pun keputusan mereka.
Apa pun yang mereka pilih.
Pulang atau enggak.
Hasilnya tetap sama.
Kalau mereka di sana.
Nyawanya mereka sendiri yang terancam.
Kalau mereka pulang ke sini.
Nyawa seluruh keluarganya yang terancam.
Sedih ya, Mams.
Kamu serius sama sekolah.
Usia Bapak sudah 40 tahun.
Susah sekarang mencari pekerjaan.
Apalagi kebanyakan pekerjaan sekarang.
Maksud Bapak sama cowok?
Atau sama siapa pun saja.
Febri biar fokus saja sama sekolah. Ya.
Kita tungguin aja.
Biar ngeremnya pas.
Nah, itu dia tuh. Mana? Tuh, tuh.
Saya pinter kan sekarang?
Pintar dari Hong Kong.
Nggak akan berhenti kamu.
Tapi kan saya ngeremnya pas atuh, Ceng.
Gimana tuh berita di Timur Tengahnya?
Belum tahu, Dang.
SMS saya dipending.
Depending itu apa tuh, Kum?
Depending itu artinya ngegelinding.
Yuk, mari kita ngegelinding.
Kamu jangan kenceng-kenceng ya di sini.
Situ ada karyawan.
Kalau ada hubungin saya ya.
Oh, barang itu kayaknya ada deh.
Coba saya cek dulu ke gudang ya.
Buat jadi penjaga toko.
Tapi nggak apa-apalah, dicoba dulu aja.
Siapa tahu bisa yang gak tamat SMA juga.
Itu sekdes. Masa pagi-pagi udah nongkrong di warungnya Entin?
Saya teh tahu banget.
Dia tuh suka sama Entin, Kum.
Mulyadi itu kalau tidak salah.
Iya, tapi dia udah tua, Kum.
Udah gitu kumisan, brewokan.
Itu kumisnya setiap hari pasti dicukur.
Kalau enggak udah segini nih. Segini nih, kum.
Udah gitu keringatan terus lagi.
Gayanya begini nih, Kum.
Ini Kang kembaliannya.
Kang Mulyadi pamit dulu ya.
Kang Idoi mau ke mana?
Mau ke rumah akum, Pak.
Oh, saya antar ya sekalian.
Ya udah, makasih, Pak.
bergantung kalau enggak
Assalamualaikum.
Aceh. Eh, ada.
Melehoy. Kum.

Wah, berarti Pak Mulyadi itu orang baik, doi.
Doi, kamu kok mau-mauan sih diboncengin sama dia?
Itu tuh kum.
Mulyadi yang suka sama si Entin tuh.
Itu dia tuh orangnya tuh.
Alhamdulillah atuh, Ceng.
Kamu pasti senang kan si Entin tuh dapat jodoh orang baik.
Silahkan duduk, Pak.
Makasih, Bu.
Kantor kita yang di Riyadh.
Sudah berhasil menghubungi semua anak-anak kita yang ada di sana, Bu Yoyo.
Dan alhamdulillah mereka semua selamat.
Gak ada apa-apa.
Tapi kondisi di sana masih sangat mencekam, Bu Yoyo.
Tolong Bu Yoyo jangan sampaikan berita mencekam ini kepada keluarga mereka ya.
Pengiriman TKW yang ke.